Untuk mengetahui perkembangan terkini, insiden jatuhnya lift yang menewaskan 7 orang.
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Sugianto.
Selamat pagi, Sugianto.
Apa perkembangan terkini?
Apa yang diketahui oleh pihak kepolisian setelah melakukan olah tempat kejadian perkara kemarin?
Baik, Daniar, selamat pagi.
Bisa saya laporkan bahwa sampai dengan pagi ini memang peristiwa jatuhnya lift di sekolah Az-Zahra.
Di Jalan DI Panjaitan, Kelurahan Gotong Royong, Kecamatan Tanjung Karang, Pusat Bandar Lampung.
Masih dalam penyelidikan kepolisian.
Sampai dengan tadi malam, polisi masih mendalami kasus ini untuk mencari adanya unsur pidana.
Terutama dari unsur kelalaian yang menyebabkan lift tersebut jatuh.
Tapi mereka baru melakukan olah TKP.
Kemudian juga baru mendata korban yang menjadi korban 9 orang, yang 7 di antaranya meninggal dunia.
Kemudian juga polisi baru mengambil kesaksian beberapa orang.
Sampai dengan saat ini polisi belum bisa menetapkan apakah kasus ini murni kecelakaan.
Atau ada unsur kelalaian di dalamnya dan masih melakukan pendalaman.
Terkait jatuhnya lift yang dinaiki oleh 9 orang kemarin sore.
Dari kronologis yang bisa saya laporkan bahwa peristiwa ini terjadi pada pukul 16.30.
Di saat para pekerja yang melakukan pembangunan di sekolah Az-Zahra ini.
Yaitu di lantai 6, ingin kembali pulang ke rumahnya.
Sehingga mereka menaiki lift yang sebenarnya diperuntukkan untuk lift barang, bukan lift orang.
Dan pada lantai 5 diduga lift ini jatuh.
Sehingga mereka mengalami kecelakaan yang akibatnya 9 orang tersebut.
Tujuh di antara meninggal dunia dan 2 mengalami luka berat.
Orang yang mengalami meninggal dunia ini berasal 6 dari
Bandar Lampung dan satu orang dari Kabupaten Lampung Selatan.
Memang mereka mengalami, menurut dokter yang menjaga,
Memeriksa mereka semalam itu mengalami benturan pada yang mengakibatkan patah tulang pinggang.
Hingga terjadinya peradangan di batang otak.
Itu yang menyebabkan mereka meninggal dunia.
Sebagian di antaranya bahkan meninggal sebelum dilakukan.
Pemeriksaan lebih lanjut.
Memang sampai dengan hari ini pun pihak sekolah.
Sampai pagi hari ini saya ada di Sekolah Azahra.
Belum ada dari pihak mereka yang ingin melakukan konfirmasi.
Dan sampai dengan saat ini juga memang belum diketahui bahwa mereka melaporkan kasus ini ke pihak kepolisian.
Demikian Daniar.
Oke, baik. Lalu seperti apa situasi di sana di sekolah saat ini?
Apakah ada pihak kepolisian yang berjaga-jaga atau apa yang akan dilakukan hari ini?
Hari ini saya tadi sampai di tempat ini sekitar jam 6 lebih 20.
Sampai dengan saat ini pukul 7 lebih memang.
Sekolah ini sepi, Daniar, hanya bahkan akses menuju ke lift yang jatuh itu pun sampai ditutup di pintu gerbangnya.
Memang mereka seperti ingin menyembunyikan informasi apa pun.
Media maupun kepada pihak kepolisian.
Dan kebetulan memang saat ini kan musim libur sekolah.
Sehingga sekolah ini menjadi sangat lengang.
Dan saya belum menemukan satu orang pun penjaga di sekolah ini sampai dengan saat ini.
Oke, terakhir Sugianto, bagaimana kondisi dua pekerja lainnya?
Baik, untuk korban yang mengalami luka berat.
Dua orang berasal.
Dari Bandar Lampung.
Dan satu orang berasal dari Kabupaten Pesawaran.
Saat ini masih menjalani perawatan di ruang unit instalasi gawat darurat di Rumah Sakit Bumi Waras.
Dan mereka mengalami patah tulang pinggang hingga peradangan di batang otak.
Dan kondisinya sampai dengan saat ini memang cukup stabil.
Tapi belum bisa dikatakan baik, Daniar.
Untuk sementara, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Sugianto.
Melaporkan langsung dari Bandar Lampung.
Selamat kembali bertugas.